Warga Kelurahan Air Kepala 7 Kota Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung
Memblokade jalan akibat bau busuk sampah liar.
Aksi blokade jalan ini telah dilakukan selama 2 minggu terakhir.
Aksi pemasangan palang jalan ini merupakan bentuk kekecewaan warga terhadap bau busuk.
Akibat sampah liar yang dibuang sembarangan di lingkungan rumah mereka.
Sampah liar berserakan yang menimbulkan bau busuk ini.
Sangat mengganggu aktivitas warga sekitar setiap harinya.
Diketahui, sampah liar yang berserakan ini dilakukan oleh warga lingkungan lain.
Bahkan imbauan pemerintah pun diabaikan oleh mereka yang membuang sampah di kawasan ini.
Buang sampah sembarangan, Pak. Udah nggak bisa ditangani lagi, Pak.
Jadi dari ujung ke ujung sana sampahnya bukan sampah basah, Pak, bukan sampah kering, Pak, ini.
Ini sampah kepala ayam, kepala bebek, kaki bebek, ikan busuk gitu.
Kepala-kepala sapi dibuang ke sini.
Sampai kami tulis di situ izin sama Pak RT, Pak Lurah kan.
Jangan buang sampah sembarangan kan.
Cuman dak pacak, dak kena-kena.
Sementara untuk menutup biar mereka kenapa ditutup kok?
Nanti bertanya sampah apa gitu.
Sebelumnya warga telah berkoordinasi dengan aparat kelurahan setempat.
Untuk membersihkan sampah di kawasan tersebut.
Namun setelah itu, sampah liar selalu muncul kembali.
Kita juga sebenarnya tidak tahu, Pak, kalau mereka menutup jalan.
Cuman ada laporan kita cek memang ada lubang.
Memang dijadikan lokasi untuk pembuangan sampah liar.
Yang terindikasi itu ada oknum yang dari luar yang buang ke situ.
Makanya upaya yang dilakukan masyarakat sekitar.
Memang kalau sudah gotong royong itu sudah sering, Pak. Terakhir.
Kemarin dengan pengurus RT RW kita menggunakan alat berat juga.
HPC Mini itu dilakukan oleh pengurus RT RW.
Dan upayanya juga kita bersihkan sebentar.
Jadi memang upaya sementara dilakukan masyarakat, mereka menutup akses.
Bukan untuk menutup permanen jalan itu.
Warga berharap agar pemerintah cepat tanggap.
Serta dapat mengatasi permasalahan tersebut dengan serius.
Guna menekan banyaknya sampah liar yang meresahkan,
Di lingkungan tempat tinggal mereka. Nanda Ardiansyah, Kompas TV, Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung.